Video yang memperlihatkan sepasang kekasih dikeroyok sejumlah orang di sebuah warung coto ini menjadi viral di media sosial.
Peristiwa itu terjadi pada Senin lalu di warung Coto di Jalan Abdullah Daeng Siroa,
Kecamatan Panakukang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Korban yang sedang makan coto marah karena diacungi jari tengah oleh seorang pelanggan coto yang lain.
Namun ketika korban mempertanyakan maksud orang tersebut, ia malah dikeroyok sejumlah orang.
Bukan hanya itu, tersangka pelaku juga merampas ponsel milik korban.
Setelah peristiwa itu terjadi, anggota kepolisian sektor Panakukang menangkap dua pria yang diduga melakukan penganiayaan tersebut pada Kamis dini hari.
Saat ini kedua tersangka ditahan di Polsek Panakukang.
Dari Sirua, korban sempat melihat salah satu pelaku mengacungkan jari tengah terhadap diri korban.
Sehingga korban mempertanyakan kepada salah satu pelaku.
Dan tiba-tiba kedua pelaku langsung melakukan penganiayaan dan perampasan HP milik korban.